Pemerintah Provinsi DKI Jakarta memutuskan menerapkan kembali pembatasan sosial berskala besar mulai 14 September.
Selama masa PSBB, rumah ibadah tidak diizinkan beroperasi.
Namun pemerintah Provinsi DKI Jakarta akan memberikan penyesuaian terhadap tempat ibadah bagi warga ibu kota.
Untuk ibadah sholat Jumat hanya boleh dilakukan di masjid-masjid kecil.
Imam Besar Masjid Istiqlal Jakarta, Nasaruddin, mengingatkan bagi masjid yang masih dibuka.
Untuk menerapkan protokol kesehatan dengan mengenakan masker, menjaga jarak, dan mencuci tangan.
Masjid Istiqlal sendiri akan ditutup selama penerapan kembali PSBB total di DKI Jakarta.
Salat Jumat itu kan ada di masjid lokal-lokal kita.
Ya, masjid yang tadi dimaksudkan Pak Gubernur itu masjid yang masjid raya, masjid besar itu ya.
Itu betul-betul terutama di daerah-daerah yang zona merah apalagi hitam ya kan.
Ya, itu disarankan sholatnya di musala, di masjid dekat rumahnya yang sudah terdeteksi siapa di sana kan.
Sementara salah satu masjid yang masih diperbolehkan buka adalah Masjid Jami Baitur Rohim yang berada di Rusun Bidara Cina.
Meski diperbolehkan, jemaah di masjid tersebut hanya diperuntukkan warga rusun saja.
Di sini biasanya.
Yang sebelah seperti yang sudah-sudah tuh, kita disiapkan dari bawah tuh.
Biasa disediain sabun buat cuci tangan.
Nah, setelah itu di pas prakteknya ada disiapkan harus bawa masker, bawa sejadah sendiri, dan jaga jarak.
Dan disiapkan hand sanitizer.
Warga rusun menutup dua akses pintu masuk warga dari luar yang tidak terawasi dan takut membawa virus ke dalam rusun.
Untuk warga rusun tetap memperhatikan protokol kesehatan dengan melakukan 3M di dalam masjid.
Tim Liputan CNN Indonesia.